Ya, Anda kembali di layar demokrasi.
Kalau tadi kacamatanya Pak Jarod sudah.
Dari DPP PDI Perjuangan.
Kacamata saya nggak boleh, saya ke kacamatanya Mbak Wiwi.
Tadi yang sempat terpotong.
Mbak Wiwi, apakah memang betul itu memang
Fit and proper test adalah bagian dari.
Keterbukaan PD Perjuangan.
Atau memang di luar itu, di luar teknis?
Memang sudah agak.
Kita bisa baca arah-arah politik dukungan ini akan diberikan kepada siapa.
Iya, memang idealnya.
Satu partai politik ya.
Kalau partai politik itu pilarnya.
Demokrasi dia diharapkan.
Bisa menghasilkan, mempromosikan.
Kader-kader the bestnya gitu.
Dalam konteks pilkada tentu kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Dalam hal ini DPC.
DPD diberikan otoritas.
Oleh tentu DPP.
Senantiasa ada pola relasi yang.
Sinergis dan saling komunikasi gitu.
Sempurna oleh lokal.
Oleh DPC, oleh DPD.
Untuk merekrut siapa suksesi.
Berikutnya. Karena gudang.
Dari partai ini.
Di Jawa Tengah ini kan memang basisnya luar biasa gitu ya.
Bahwa tidak kehabisan.
Kalau dilakukan katakan.
Itu artinya ada regenerasi.
Di situ. Jadi.
Tentu dari Pak Rudi.
Ke siapa lagi, ke siapa lagi.
Nah, dari proses ini Anda melihatnya bagaimana?
Kita tidak melihat.
Tentu ini membaca dari luar.
Kita tidak disuguhi.
Kontestasi di level katakan Solo.
Siapa di konvensi internal Solo.
Yang memang oke.
Dan Pak Jokowi termasuk.
Katakan presiden yang sangat.
Mengedepankan gitu ya.
Untuk membantu bahkan.
Pemerintah nasional kan gitu ya.
Nah, ini satu contoh.
Tapi tentu bukan semata mata milenialnya.
Tapi tadi itu harus di.
Topang gitu ya.
Dibantu oleh kompetensinya.
Oleh kapasitasnya untuk mengeksekusi nanti.
Nah, masalahnya sekarang.
Pilkada di daerah.
Pak Gubernur Djarot.
Yang di DKI Mas Anies Baswedan.
Itu menurut saya menarik sekali.
Itu ke Solo sekarang.
Karena lalu ada embel embelnya.
Jadi tidak bisa.
PDI Perjuangan sekarang langsung.
Menuju ke DPP gitu.
Itu bisa diketahui bahwa.
Oh iya, karena putranya presiden.
Kalau Gibran.
Nggak ada embel-embelnya.
Itu tidak menjadi topik.
Menarik, tidak mungkin nanti direspon oleh Pak Jarod.
Tapi sebelum sama Pak Jarod.
Kita terhubung dengan Pak Ahmad Purnomo ini.
Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi.
Yang juga sekarang wakil wali kota Solo.
Selamat malam Pak Purnomo.
Selamat malam, selamat malam.
Baik, Pak Purnomo, Anda tadi sudah mengikuti.
Uji kelayakan dan juga kepatutan.
Nah, di tengah proses ini, Pak,
Anda menilai sebetulnya bagaimana proses penjaringan ini?
Bahwa kemudian sebelumnya Anda sudah diputuskan oleh DPC.
Tapi kemudian ketika muncul nama Pak Mas Gibran.
Apakah ini kemudian memang.
Menghalangi langkah Anda atau seperti apa?
Saya kan kader partai ya.
Kader partai yang diberi tugas oleh.
DPC PDI Perjuangan Kota Surakarta.
Semuanya secara bulat.
Memberi tugas kepada saya.
Untuk sebagai calon wali kota.
Pada pemilu kada September 2020 nanti.
Surat permohonan rekomendasi sudah dikirimkan.
Oleh Ketua DPC ke DPP PDI Perjuangan.
Sehingga saya ya hanya tinggal menunggu.
Bagaimana, apakah diberi rekomendasi oleh DPP atau tidak.
Nah, menurut saya.
Saya dengan penuh semangat.
Karena apa? Karena penugasan saya sudah sedemikian.
Menurut aturan partai.
Tata cara partai.
Sehingga itu menambah semangat saya untuk bersedia.
Dan lagi dukungan dari intern partai dan non partai.
Juga luar biasa banyaknya.
Ini yang membuat semangat saya untuk berjuang.
Oke, baik. Jadi keyakinan Anda adalah
Dari dukungan begitu ya.
Dari DPC PDIP Surakarta.
Dan juga kader di sana.
Begitu Pak Purnomo?
Ya, dari tugas dan dari dukungan masyarakat gitu.
Oke, bahwa kemudian di tengah-tengah.
Kita tahu bahwa hari ini fit and proper test.
Diadakan juga untuk Mas Gibran?
Ya, Pak Purnomo, bahwa kemudian.
Di tengah-tengah ini masuk Mas Gibran.
Dan juga ikut fit and proper test hari ini.
Anda menyikapinya bagaimana, Pak?
Nah, itu.
Wewenang dari DPD PDI Perjuangan Jateng.
Yang menerima pendaftaran dari Mas Gibran begitu.
Kan DPC PDI Perjuangan Kota Surakarta.
Sehingga tidak menerima pendaftaran.
Mas Gibran lewat PDI Kota Solo begitu.
Baik, Anda mau mengatakan bahwa
Tetap berpegang pada keputusan di DPC Kota Solo.
Tapi meskipun demikian.
Karena itu wewenang dari DPP.
Ya kita menunggu keputusan rekomendasi DPP.
Diberikan kepada siapa nantinya begitu.
Oke, artinya Anda siap dengan apa pun.
Keputusan dari DPP.
Apakah itu menunjuk Anda?
Atau kemudian justru dukungan tiket itu diberikan?
Untuk Gibran Rakabuming Raka?
DPP dengan penuh pertimbangan.
Melihat prosesnya mengapa DPC mencalonkan saya begitu kan, mestinya juga melihat ke bawah gitu loh. Oke, ada pertimbangan.
Apa yang terjadi di daerah? Pak Jarod seperti apa?
Ya pasti saja DPP akan mempertimbangkan ya di daerah ya.
Dan DPC Solo sudah benar, sudah melakukan penjaringan.
Jadi kita ada mekanisme penjaringan, penjaringan calon, ada penyaringan dan penetapan rekomendasi ya.
Fit and proper itu adalah bagian dari penyaringan.
Kan sudah dijaring toh, habis dijaring baru disaring.
Yang bisa menyaring itu adalah DPD dan DPP partai.
Nah, sekarang saatnya DPP partai untuk menyaring.
Maka dilakukan fit and proper test, ya semuanya akan diundang di situ.
Tinggal dikerucutkan nanti ya pada saat penetapan.
Penetapan untuk calon kepala daerah, wakil kepala daerah itu ranah DPP partai.
Wabil khusus Ibu Megawati Soekarno Putri.
Karena kita juga memberikan perhatian fokus kepada beberapa wilayah yang cukup strategis. Ya.
Secara politis maupun secara elektoral.
Tentu saja kita harus mempunyai skala prioritas.
Meskipun semuanya harus ya.
Tetapi ada beberapa skala prioritas yang utama yang harus kita pertimbangkan secara matang gitu ya.
Untuk kota Solo kita melihat perkembangan pembangunan sudah sangat bagus.
Sejak Pak Jokowi ya, kemudian dilanjutkan oleh Pak Rudi ya, dibantu oleh Pak Purnomo.
Tentunya ke depan ini juga.
Bahwa Kota Solo harus lebih bagus lagi.
Siapa itu yang nanti mampu ya melanjutkan pembangunan di Kota Solo.
Sudah memberikan pelayanan yang baik kepada warga masyarakat.
Itu juga menjadikan pertimbangan kita.
Termasuk juga pertimbangan peluang potensi siapa nanti akan bisa unggul.
Karena bagaimanapun juga PDI Perjuangan di kota Solo itu mempunyai kursi yang sangat besar.
Signifikan ya Pak?
sangat tiga puluh kursi
Karena syaratnya kan cuma 9 gitu ya. Jadi.
Dan perolehan suara terbesar untuk tingkat kota itu kota Solo.
Oke, tapi Pak Jarod tadi Mbak Wiwi katakan sulit memisahkan Joko Widodo di balik nama Gibran.
Untuk bisa ini mempengaruhi keputusan dari DPP partai.
Kalau secara hubungan biologis ya tentu saja sulit.
Siapa pun tahu bahwa Mas Gibran ya secara biologis putranya Pak Jokowi.
Tapi sejauh mana itu mempengaruhi keputusan partai?
Kalau itu tadi sudah saya sampaikan bahwa keputusan itu atas dasar pribadi.
Mas Gibran sebagai pribadi.
Bukan sekedar anaknya Pak Jokowi.
Termasuk juga Pak Purnomo.
Bukan sekedar dia wakilnya Pak Rudi.
Tetapi juga Pak Purnomo secara pribadi.
Tadi sampaikan oleh Pak Pur bahwa apa pun keputusan partai.
Pasti sebagai kader partai akan siap untuk menerima.
Oke, baik. Pak Purnomo, halo.
Ya, Pak Purnomo, ada yang ingin Anda tanggapi dari tadi diskusi kita dengan Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi di sini seperti apa?
Ya, ada yang ingin.
Ya, halo Pak Purnomo, ada yang ingin Anda tanggapi, Pak?
Ya, pada prinsipnya kan saya kader partai yang diberi tugas oleh DPC PDI Perjuangan.
Proses awalnya mengapa saya dipilih?
Saya mengetahui dengan pasti.
Nah, mestinya suara dari DPC PDI Perjuangan yang setelah secara bulat menunjuk saya.
Menugasi saya, memberi tugas kepada saya, mohon dipertimbangkan begitu.
Dalam fit and proper test juga keputusan nanti ya. Baik.
Pak Purnomo terakhir.
Ada pernyataan menarik dari Pak Bambang Wuryanto, Ketua DPP PDI Perjuangan juga.
Bahwa mungkin saja ada skenario.
Misalnya Anda diduetkan dengan Mas Gibran.
Apakah itu menjadi win-win solution atau Anda tetap bahwa apa yang diputuskan oleh DPC?
Saya itu siap melaksanakan apa pun keputusan dari partai.
Ya, jadi kalau putusannya partai begitu, saya ditugasi ya siap melaksanakan begitu.
Oke, baik, baik. Ya. Baik, Pak Ahmad Purnomo, terima kasih sudah meluangkan waktu Anda di tengah-tengah diskusi kami dengan Pak Jarod.
Dan juga Mbak Wiwi di layar demokrasi malam hari.
Kita lihat nanti bagaimana apa keputusan dari Partai PD Perjuangan.
Kami akan lanjutkan nanti dengan Mbak Wiwi dan juga Pak Jarod.
Mbak Wiwi, yang jelas partai partai lain sudah mulai agak agak melirik Gibran Rakabuming Raka.
Apa yang bisa Anda baca, Mbak Wiwi, dari dinamika tersebut di Kota Solo?
Apakah memang ini pragmatisme partai saja?
Kemudian udahlah merapat saja pada partai yang besar dengan peluang yang paling tinggi.
Atau seperti apa?
Tapi dibahasnya nanti, Mbak Wiwi dan juga Pak Jarod.
Kita break, kami akan segera kembali sesaat lagi.